Insiden kesalahan penurunan penumpang yang terjadi di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali Senin lalu sudah diketahui penyebabnya.
Akibat peristiwa ini, seorang penumpang warga Selandia Baru lolos dari pemeriksaan petugas imigrasi.
Kesalahan penurunan penumpang internasional terjadi saat pesawat Air Asia dengan nomor penerbangan QZ509 rute Singapura Denpasar tiba di Bandara Ngurah Rai Senin malam 16 Mei.
Sebanyak 155 penumpang diturunkan.
Namun salah satu bus APB yang dikemudikan sopir berinisial EI justru menurunkan 48 orang penumpang di terminal domestik.
Akibatnya seorang penumpang bernama Jonathan Derwen asal Selandia Baru sempat lolos dari pemeriksaan petugas imigrasi.
Pihak otoritas bandara telah memeriksa penerapan standar operasional PT Indonesia Air Asia.
Angkasa Pura juga menghukum sopir bus APB untuk tidak bekerja sementara waktu.
Penyebab terjadinya insiden ini berdasarkan hasil investigasi ada keraguan dan miskomunikasi antara sopir bus APB dengan flight controller yang mengatur menaikkan petugas yang mengatur menaikkan penumpang ke bus dan menurunkan penumpang dari.